Ketua Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban Hasto Atmojo pada Jumat mengatakan pihaknya telah menjadwalkan ulang pemeriksaan terhadap istri Irjen Pol Ferdy Sambo pekan depan terkait permohonan perlindungan yang diajukannya sejak 14 Juli lalu.
LPSK meminta agar istri Ferdy Sambo segera menjalani asesmen psikologis guna mempercepat proses investigasi.
Rencananya, asesmen akan dilakukan secara jemput bola atau mendatangi kediaman pemohon jika tidak bisa datang ke kantor LPSK.
Hingga saat ini LPSK belum memberikan perlindungan terhadap istri Ferdy Sambo karena Putri Candrawathi masih berstatus sebagai pemohon.
Takut habis ya. Hari terpaksa kami harus segera putuskan apakah bisa dilindungi atau tidak.
Dan asesmen psikologis itu kan bukan hanya untuk memberikan bantuan pemulihan kondisi psikologis, tetapi juga untuk bagian dari investigasi untuk menelaah lebih dalam tentang materi kasusnya.